Ya, komitmen Indonesia dalam pemberantasan korupsi kembali jadi concern, kali ini lewat hasil indeks persepsi korupsi yang dikeluarkan oleh Transparency International Indonesia.
Hasil ini seakan menunjukkan rapor Indonesia di tahun 2020 yang bisa dikatakan kurang memuaskan.
Apakah komitmen pemberantasan korupsi masih menjadi prioritas pemerintah, pembuat undang-undang, dan juga pihak terkait lainnya?
Kita akan gali lebih dalam atau lebih lanjut dalam dialog malam hari ini bersama dua narasumber saya, tiga narasumber saya lebih tepatnya.
Ada Pak Arsul Sani, anggota Komisi 3 DPR Republik Indonesia.
Selamat malam, Pak Arsul.
Selamat malam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam. Sehat ya Pak Arsul ya?
Alhamdulillah sehat. Semoga kita semua sehat.
Kemudian ada narasumber saya, kita beralih ke narasumber kedua saya, Manajer Riset Transparency International Indonesia atau TII, Wawan Suyatmiko.
Selamat malam, Mas Wawan.
Selamat malam, Fani dan teman-teman. Selamat malam, Bang Arsul.
Sehat juga ya Mas Wawan ya.
Alhamdulillah sehat juga.
Dan terakhir bergabung bersama kami malam hari ini Wakil Ketua KPK Republik Indonesia, Pak Nurul Ghufron.
Selamat malam Pak Gufron.
Selamat malam, Mbak, dan juga Pak Sulsani maupun Mas Wawan.
Terima kasih Bapak-bapak sudah bergabung bersama kami bersama CNN Indonesia Newscast pada malam hari ini.
Saya ke Mas Wawan terlebih dahulu, Mas. Sebelum kita menanyakan apa tanggapan baik dari DPR dan juga KPK terkait dengan hasil indeks korupsi Indonesia tahun 2020.
Sebenarnya dari TII, metodologi penelitian yang dilakukan ini seperti apa sih?
Sampling persepsi masyarakat dari mana saja.
Dan bagaimana parameter hasil penelitiannya dalam menggambarkan kondisi penegakan anti rasuah di Indonesia tahun 2020 yang ada di lapangan?
Ya, terima kasih Mbak Fani.
Jadi secara metodologi kami melakukan ukuran gitu ya terhadap ketersediaan 13 sumber data dari 12 lembaga survei di dunia ini.
level global yang sudah kredibel, antara seperti World Bank.
The Economist, terus kemudian Global Insight, bahkan Political Economic Risk ada di Hong Kong gitu ya.
Kami mengumpulkan jumlah data dari berbagai negara, terkumpul 180 negara.
Nah, sehingga kemudian kami melakukan remeasurement atau pengukuran ulang dari indeks-indeks yang ada.
Jadi pada intinya adalah Corruption Perception Index ini merupakan komposit dari indikator-indikator.
Di Indonesia sedia 9 indikator gitu ya.
Nah, 9 indikator.
Inilah yang kemudian kami kumpulkan, kami ekstraksi sedemikian rupa.
Dan kemudian kita analisis dan ketemulah skor dan peringkat.
Sebenarnya yang paling menggambarkan kondisi pencegahan dan pemberantasan korupsi yang ada di Indonesia ini.
Paling banyak bicara soal di 9 indikator tersebut, Mbak Fani.
Oke, Mas Wawan, sekaligus kita ingin jabarkan lebih lanjut ya.
Sebenarnya seperti apa sih peringkat Indonesia sesuai dengan hasil indeks korupsi?
Yang ditampilkan dalam layar, mungkin bisa kita tampilkan dalam layar teman-teman.
Terkait dengan peringkat Indonesia di dalam indeks korupsi tahun 2020 ini.
Kalau misalnya kita baca dari hasilnya, skornya 37, peringkat 102, ini sama dengan negara Gambia.
Yang hitungannya sebenarnya negara Gambia juga merupakan salah satu negara yang bermasalah ya.
Dalam penegakan korupsi atau penegakan hukum dalam pemberantasan korupsinya.
Seperti apa Mas Wawan melihatnya?
Ya, pertama yang mungkin perlu kami sarankan adalah
Tidak melihat peringkatnya gitu, karena peringkat ini agregasi dan kemungkinan dia akan.
Apa namanya Sliding begitu ya dengan jumlah negaranya. Dinamis, berubah-ubah?
Artinya bahwa peringkat kurang menggambarkan kondisi sebenarnya.
Tetapi skor lah yang sebenarnya kami sarankan.
Jadi ketika kita melihat skor CPI kita di angka 32,
Oleh sebab itu kita bisa membedahnya. Angka 37 itu merupakan akumulasi dan agregasi dari berbagai indikator yang ada.
Sehingga skor 37 itulah yang penting untuk kita.
analisis gitu Mbak Fani.
Oke, hasil analisisnya adalah melihat dari persepsi masyarakat ya, begitu Mas Wawan.
Tapi itu mungkin akan kita tanyakan kepada Pak Gufron.
Pak Gufron, dari KPK sendiri tanggapannya seperti apa terhadap indeks dan juga skor 37 turun 3 poin dari tahun sebelumnya?
Apa saja yang menurut analisa Pak Gufron menyebabkan hal-hal ini?
Sebagaimana disampaikan Mas Wawan.
Sebenarnya CPI atau Corruption Perception Index itu ada 9 indikator.
Kalau diklasterkan dalam tiga kelompok besar sebenarnya ada tiga hal yang ditinjau ya.
Pertama, bicara iklim usaha, kemudahan berusaha.
Kedua, bicara tentang aspek korupsi dalam penegakan hukum.
Dan yang ketiga dalam aspek.
Politik.
dan yang ketiga dalam aspek ponisi
Ee.
Yang turun dari tiga kelompok besar tersebut itu pada aspek.
Aspek iklim berusaha, kemudahan berusaha.
Dan tentang politik dan demokrasi.
Sementara dari aspek penegakan hukum sebenarnya relatif naik ya.
Walaupun naiknya tetapi karena di dua sektor tadi turun sehingga mengakibatkan.
Ya, nilainya menjadi turun dari 40 menjadi 32.
Bagaimanapun bagi KPK, CPI atau persepsi publik terhadap angka korupsi di Indonesia adalah cerminan bahwa.
Indeks korupsi perception di Indonesia itu masih perlu perjuangan berat.
Karena memang yang diukur adalah persepsi.
Persepsi adalah.
Pengalaman, pemahaman dan pengalaman dari baik dari masyarakat maupun pakar dan juga para pelaku usahawan.
Baik lokal maupun internasional yang mau masuk ke Indonesia.
Itu adalah impact dari adanya korupsi.
Oleh karena itu, KPK mengapresiasi dan menerima ini semua sebagai sebuah cerminan bahwa kerja kerja KPK.
Mulai dari penindakan.
Kemudian pencegahan sampai edukasi, kampanye dan sosialisasi itu masih perlu ditingkatkan.
Namun juga perlu dipahami bahwa sekali lagi CPI ini bukan skornya untuk kerja kerja KPK.
Tapi sesungguhnya skor bagi indeks korupsinya masyarakat Indonesia.
Jadi sungguhnya ini adalah wajah Indonesia dalam perspektif korupsi.
Karena itu KPK perlu dan kemudian mengundang semua pihak bahwa korupsi ini tanggung jawab kita bersama.
Tidak bisa hanya KPK.
Tidak bisa hanya polisi, tidak bisa hanya jaksa.
Karena yang diukur adalah impact dari adanya korupsi itu.
Yaitu apa? Pelayanan publik, hak sosial politik, baik dalam kerangka berusaha maupun dalam sistem politik maupun penyelenggaraan pemerintahan.
Itu yang utama.
Yang dirasa turun.
Sementara dalam sektor penegakan hukum relatif naik.
Ya, walaupun naiknya tetap juga masih di level yang masih sangat minim.
Sekali lagi ini adalah wajah persepsi masyarakat terhadap korupsi di Indonesia.
Dan ini semua adalah tanggung jawab kita bersama.
Bukan hanya KPK.
Tetapi semua elemen.
Bukan hanya negara.
Tapi juga masyarakat.
Pak Gufron menyatakan bahwa ini bukan tanggung jawab satu-satunya bagi KPK ya.
Pak Arsul melihatnya seperti apa dari Komisi 3 DPR?
Mengingat mantan jubir KPK Febri Diansyah juga menyatakan salah satu faktor penyebab turunnya indeks korupsi Indonesia ini juga salah satunya adalah revisi yang dialamatkan pada Undang-Undang KPK.
Ya, ini juga merupakan tupoksi dari Komisi 3 DPR Republik Indonesia.
Tapi jawaban Pak Arsul tahan terlebih dahulu.
Cnn Indonesia Newscast akan kembali dengan jawaban Bapak, tetaplah bersama kami.
Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Newscast.
Kita kembali ke dialog terkait dengan rapor merah indeks prestasi atau indeks korupsi Indonesia di tahun 2020.
Saya kembali ke Pak Arsul ya.
Tadi terkait dengan pertanyaan sebelumnya.
Bapak masih ingat pertanyaan saya ya.
terkait dengan tadi cuitan mas febri
mantan jubir kpk ya

Mengatakan bahwa salah satu faktor menurunnya prestasi Indonesia dalam pemberantasan korupsi adalah revisi Undang-Undang KPK.
Ya kalau Febri dan teman-teman ICB cuitannya seperti itu bukan hal yang luar biasa.
Itu hal yang biasa saja kalau buat kami gitu ya.
Yang luar biasa kalau dia nggak mencuit yang seperti itu.
Artinya mencuit misalnya yang seperti katakanlah yang disampaikan oleh Mas Wawan tadi ya.
Kita melihat ini tidak semata mata dari aspek misalnya regulasi.
Memang ada rule of law di sana yang menyangkut regulasi dan penegakan hukum ya.
Tetapi itu kan bukan satu-satunya ya.
Ada juga masalah-masalah yang lain.
Kalau kita bicarakan sisi kemudahan bisnis dan investasi.
Itu kan tidak terkait dengan apakah.
Isinya ya apa.
itu kan tidak terkait dengan apa saja
Revisi Undang-Undang KPK itu menyebabkan susahnya sekarang berinvestasi atau berbisnis di Indonesia.
Jadi ini harus kita melihat, jangan misleading lah.
Jangan misleading ya. Saya kira kita ini terbiasa dengan memberikan misleading information.
Mari kita bedah ya.
Kita memang harus prihatin ya ketika indeks persepsi korupsi itu turun.
Karena ini menyangkut persepsi orang, masyarakat, terus termasuk kalangan internasional tentang negara kita.
Tetapi jangan kemudian di dalam negeri ada elemen masyarakat yang menafsirkannya sendiri.
Di luar dari ya basis data, basis elemen ya.
Yang dipergunakan oleh
Untuk sampai kepada angka itu.
Itu yang saya katakan.
Kalau kita bicara misalnya politik dan demokrasi, itu macam-macam ya.
Tidak semata terkait dengan revisi undang-undang KPK, tidak terkait juga dengan KUHP dan segala macam.
Tetapi bahwa ya penegakan hukum, rule of law ya.
Kalau Mas Gufron dan kawan-kawan itu katakanlah kinerjanya menurun, itu juga akan termasuk iya.
Tapi itu bukan satu-satunya.
Pak Arsul, tapi kalau misalnya kita baca nih, kasus-kasus yang terjadi tahun 2020 nih, katakanlah kasus-kasus yang menyangkut kepada orang-orang yang memiliki kebijakan.
Mungkin bisa teman-teman tampilkan nih kasus-kasus besar yang masih dalam penanganan KPK pada saat ini.
Seperti mungkin yang kalau misalnya kita bisa jabarkan.

Bupati atau daerah Bupati Banggai Laut, daerah Banggai Laut.
Kemudian juga kita tahu dua kasus besar di tahun 2020 itu menyangkut dua menteri, dua pembantu dari Presiden Joko Widodo.
Mensos Juliari Batubara dan juga Menteri KKP Edi Prabowo.
Pak Arsul melihatnya seperti apa ini?
Ini nanti mungkin Mas Wawan bisa menjelaskan ya.
Itu kan kasus seperti itu bagian dari rule of law index gitu.
Ya, kalau saya melihatnya seperti itu.
Itu justru naik dari 21 menjadi 23 poinnya.
Jadi mestinya ini kita fair juga ya.
Memang Mas Gufron dan teman-teman di KPK harus kita kritisi, harus kita kawal.
Tapi kalau
Mengatakan bahwa kemudian kerja beliau-beliau itu melempem, enggak juga.
Karena ini indeks rule of law-nya ini malah naik.
Ya, yang naik kan ini yang turun tajam kan tentang apa risiko investasi, competitiveness.
Ya, kemudian apa? Sekira ini Global Insight Country Risk.
Ya, country risk juga turun.
Jadi mari sekali lagi saya mengajak, jangan kayak si buta dari gua hantu itu loh.
Menyikapi turunnya indeks persepsi korupsi Indonesia ini.
Oke, si buta dari Gua Hantu maksudnya gimana?
Analoginya Pak Arsul mungkin bisa dijelaskan?
Loh iya, ini kayak orang masuk ke dunia persilatan, ke ruang publik, kemudian main menyalahkan KPK, main menyalahkan DPR.
DPR dan KPK harus dikritisi terus, iya.
Tapi jangan lagunya lagu itu terus.
Lagunya bolak balik ya, misalnya pimpinan KPK bermasalah, revisi undang-undang KPK, itu lagu kok nggak ganti-ganti gitu.
Oke, ini mungkin juga bisa dijelaskan, dielaborasi lebih lanjut oleh Mas Wawan.
Ini kalau misalnya dari hasil TI-nya sendiri tadi katanya untuk nilai dari penegakan hukumnya meningkat.
Tapi empat nilai lainnya menurun ya.
Termasuk investasi dan juga sektor ekonomi serta perizinan atau usahanya juga stagnan.
Bisa dielaborasi lebih lanjut, Mas?
Ini kan merupakan salah satu katakanlah mata rantai yang berkelindan ya.
Ketika korupsi atau persepsi korupsinya menurun, investor jadi tidak mau melakukan investasi di Indonesia.
Dan sebaliknya, jadi seperti apa ya, katakanlah lingkaran setan gitu, Mas Wawan.
Ya, pertama saya mau ini juga menanggapi Bang Arsul tadi soal kontekstual.
Memang.
Metodologi penelitian ini dilakukan satu tahun terakhir sampai dengan Oktober 2020.
Jadi sesuai Pak Mahfud juga kemarin dalam diskusi kami menyampaikan.
Ada kemungkinan juga nanti kalau di 2021 kami mengukur, karena kan peristiwa besar dua menteri yang tertangkap itu kan pada medio November.
Ya, sehingga ini tidak tercapture atau tidak tertangkap dalam CPI hari ini.
Makanya kalau kita bicara soal possibility, ada kemungkinan ketika penangkapan atau kasus OTT dua menteri itu malah bisa mendongkrak CPI kita naik.
Ya itu boleh-boleh sah-sah saja untuk mengasumsikan seperti.
Harapannya begitu ya.
Yang kedua, terkait dengan kasus per kasus.
Lagi-lagi survei ini juga mempunyai keterbatasan ya, bukan hanya sekedar apa namanya survei yang menjawab semua permasalahan, tidak palu gada gitu ya.
Artinya apa keterbatasannya? Bahwa kita survei ini tidak bicara case by case.
Bahwa kasus OTT yang tadi diceritakan di Banggai Laut, bahkan di beberapa kepala daerah itu hanya semacam simptom.
Tetapi satu hal kalau kita bicara soal persepsi lagi lagi persepsi yang kita anggap bahwa semakin banyak sumber data itu akan persepsi itu akan mendekati fakta itu sendiri.
Meskipun tidak bisa dibilang itu fakta.
Kalau tadi misalnya Bang Arsul juga mengatakan, memang ini persepsi.
Yang ketiga, tadi Pak Gufron menjelaskan sudah sangat detail sekali dan terima kasih.
Ada tiga sektor besar memang yang menjadi klaster penelitian di CPI ini.
Sebagai satu contoh misalnya penurunan terbesar yang dikontribusikan oleh tadi Pak Arsul bilang Global Insight dan juga Political Reservice.
Ini dipicu oleh relasi korupsi yang masih lazim juga dilakukan oleh pebisnis atau pelaku usaha kepada pemberi layanan publik.
Untuk mempermudah proses berusaha.
Jadi dan ini lagi-lagi tidak harus dibuktikan dengan ada kasusnya atau tidak.
Tetapi berdasarkan pengalaman, pengetahuan, dan ekspektasi dari pelaku bisnis, mereka masih menemukan kok di daerah-daerah misalnya.
Atau di beberapa proses perizinan itu masih dimintain begitu ya.
Atau masih melakukan suap dan gratifikasi.
Terus yang kedua, pada sisi demokrasi misalnya.
Penurunan 2 poin yang dikontribusikan dalam Varieties of Democracy ini juga masih menandakan bahwa korupsi politik itu masih terjadi.
Bahkan secara mendalam dalam sistem politik di Indonesia.
Hal ini tentunya kita tidak hanya bicara soal kasus banggai laut misalnya.
Tetapi kita bisa tanyakan ke Pak Gufron yang hasil penelitian Litbangnya menyatakan bahwa.
Ini kan namanya sebenarnya korupsi politik gitu ya.
Walaupun case-nya bisa kita konfirmasi melalui misalnya tindakan yang ada di KPK.
Tetapi sebelum terjadi penindakan, data litbang itu juga bisa menjadi penanda gitu ya.
Nah, yang terakhir memang kita apresiasi terhadap kenaikan 2 poin dalam World Justice Project Rule of Law Index.
Ini perlu dilihat sebagai sebuah upaya daya ungkit atau dongkrak gitu ya.
Dalam upaya penegakan supremasi hukum yang ada.
Kalau kita mau ngambil case-nya misalnya.
Tertangkapnya jaksa Pinangki misalnya.
Atau upaya bersih-bersih yang dilakukan oleh kepolisian dengan cara menangkap seorang jenderal bintang 2.
Ini kan juga menjadi salah satu pertanda.
Dan itu kan terkonfirmasi di World Justice Project Rule of Law Index-nya naik gitu ya.
Jadi saya berharap dalam hal membaca CPI ini juga dilakukan secara komprehensif.
Oke, banyak yang turun dari indikator-indikatornya.
Bahkan ada yang 12 poin, tapi juga ada yang naik.
Yang turun inilah yang penting untuk kita dongkrak lagi.
Artinya ketika bicara soal tadi Global Insight, PRS, World Economic Forum kita yang stagnan.
Itu artinya kita harus bisa menutup gap.
Menutup celah relasi korupsi yang tadinya lazim dilakukan oleh pelaku usaha.
Terhadap pemberi layanan publik.
Nah, di sisi lain, otoritas anti korupsi.
Itu bisa dari KPK-nya, inspektoratnya, unit pengendali gratifikasinya.
Itu juga bisa bekerja lebih keras lagi dan lebih mandiri ketika.
Ditemukan kasus-kasus yang atau ditemukan insiden begitu ya.
Yang berrelasi antara pebisnis dan pemberi layanan ini.
Suap, gratifikasi, atau special payment atau pembayaran khusus untuk mempermudah berusaha.
Juga kalau untuk KPK sendiri, mengingat bahwa katakanlah indeks ini kan dilakukan atau penelitian ini kan dilakukan pada saat masa sulit ya.
seperti pandemi covid sembilan belas
Dari KPK sendiri merasakan apakah pandemi COVID-19 ini menjadi salah satu faktor utama yang menyebabkan turunnya indeks prestasi atau indeks persepsi ekonomi atau persepsi korupsi sendiri?
Mungkin salah satu aspeknya adalah itu.
Karena kemudian kerja-kerja mulai dari pendidikan dan sosialisasi kampanye kepada masyarakat untuk anti korupsi dan juga pencegahan.
Tentu banyak keterbatasan.
Tetapi memang terus terang kami juga terus terang tidak akan kemudian menjustifikasi dan menyalahkan COVID ya.
Tentu semua negara memiliki dampak yang sama. Sekali lagi.
Sekali lagi bagi KPK bahwa wajah buruk itu tidak kemudian kita memecah cermin.
Tidak, sekali lagi ini adalah cerminan bagi KPK untuk kemudian perlu bekerja lebih lagi.
Termasuk juga peningkatan indeks persepsi anti korupsi dalam sektor penegakan hukum itu bukan karena wajah dan kebersihan hanya KPK saja.
Karena wajah hukum itu di persepsi publik tidak hanya kemudian ditopang dari KPK saja.
Termasuk di dalamnya tentu mulai dari kepolisian, kejaksaan, Mahkamah Agung.
Itu semua adalah kerja-kerja para penegak hukum.
nah itu yang
jadi sekali lagi indeks persepsi publik itu tidak hanya kemudian ditopang dari kpk saja
Indeks persepsi publik terhadap anti korupsi ini adalah wajah hukum Indonesia.
Bukan wajah KPK.
Tetapi di dalamnya salah satu komponennya adalah KPK.
Itu yang kami sepakati.
Tetapi untuk kerja-kerja yang lain di sektor layanan publik, di sektor bisnis, iklim usaha, di sektor politik, di sektor demokrasi.
Itu semua adalah unit-unit dari.
Unit-unit struktur Indonesia yang juga kemudian harus bersama-sama.
Sekali lagi bagi KPK ini sekali lagi cerminan bahwa kita harus kemudian bekerja bersama-sama.
Bukan kemudian mengklaim ini hasil KPK ataupun kelemahan KPK.
Ini adalah kerja dan wajah kita semua bangsa Indonesia. Begitu.
Termasuk misalnya katakanlah untuk mengembalikan persepsi publik ke arah yang lebih positif dengan meminta transparansi penegakan hukum, transparansi penyelesaian kasus dari KPK sendiri.
Ada jaminan, Pak Gufron?
Ya, termasuk salah satunya itu.
Salah satu wajah penegakan hukum di Indonesia adalah salah satunya adalah di KPK.
KPK juga perlu kemudian menjamin adanya transparansi dan akuntabilitas dalam penegakan hukum.
Karena itu akan kemudian menyumbang dari sisi aspek persepsi publik terhadap penegakan hukum tindak pidana korupsi minimal dari sektor di KPK.
Pak Arsul sendiri nih.
Pak Arsul juga sebagai Komisi 3 DPR melihat semuanya dari sisi legislatif.
Dan kalau misalnya kita mengingat narasi pemberantasan korupsi ini kan juga menjadi salah satu narasi yang katakanlah menjadi prioritas dari pemerintah ya.
Bahwa pemerintah ini memprioritaskan penegakan hukum pemberantasan korupsi.
Tapi hasil indeks 2020-nya menunjukkan sesuatu yang bisa dikatakan kontradiktif.
Tanggapan Pak Arsul sendiri bagaimana?
Jadi kan kalau kita dikotomikan.
yang namanya pemberantasan korupsi
Yang namanya pemberantasan korupsi itu kan dibedakan atas penindakan dan pencegahan.
Nah, saya melihat dari apa yang tadi dijelaskan oleh Mas Wawan, ya.
Justru di sini ya berarti untuk bisa naik kembali sektor pencegahan ini harus dikuatkan tanpa mengendorkan sektor penindakannya.
Apa.
Berada.
Tetapi KPK.
Juga menjalankan sektor pencegahan.
Bahkan menurut PT Stranas itu menjadi koordinator.
Pak Arsul, tampaknya ada sedikit gangguan pada sambungan sinyal.
Kita akan kembali ke Pak Arsul lagi untuk meneruskan kembali.
Eee.
Tanggapan dari Pak Arsul terkait dengan bagaimana narasi pemerintah terkait komitmen pemerintah dalam memberantas korupsi dalam CNN Indonesia Newscast yang akan segera kembali.
Anda masih menyaksikan CNN Indonesia Newscast. Kita kembali lagi bersama tiga narasumber kami pada malam hari ini.
Ada Pak Arsul Sani.
Kemudian Mas Wawan dan juga Pak Nurul Gufron.
Saya kembali lagi ke Pak Arsul terkait tadi.
Gimana tanggapan Bapak terkait dengan hasil indeks dengan narasi pemerintah yang selama ini menggadang-gadang tetap memprioritaskan pemberantasan korupsi?
Pemberantasan korupsi ini pada umumnya kerja kerjanya dibedakan dua.
Ya, ini penindakan dan pencegahan.
Nah, tentu kita berharap bahwa penindakannya nggak boleh kendor.
Tetapi pencegahan-pencegahan korupsinya, terutama yang terkait dengan sektor bisnis, investasi, dan kemudahan perusahaan lainnya itu ditingkatkan.
Karena angka dari Mas Wawan itu dibentuk dari persepsi antara lain para pelaku bisnis, ya, para investor.
Nah, kalau kemudian pencegahannya yang ditingkatkan, itu sekali lagi saya yakin itu.
Punya keyakinan akan meningkat.
Bukan hanya katakanlah penindakan kasus kasus besar saja.
Karena kalau hanya kita mengandalkan penindakan saja, tapi birokrasi kita tetap belum beres, red tape masih tetap ada, bahkan pemerasan untuk bisa berusaha dan investasi.
Ya tidak bisa kita berharap akan kembali naik.
Nah, itulah makanya saya tadi katakan, jangan gampang-gampang kemudian menyalahkan sektor penindakan, sektor undang-undang, termasuk soal revisi undang-undang KPK itu.
Ya, karena ini ada tiga sektor besar yang dilihat oleh Mas Wawan dan kawan-kawan di TI ini paling tidak.
Baik, Pak Arsul. Saya ke Pak Nurul Ghufron. Pak Gufron, kalau tadi dari perkataan Pak Arsul ini pencegahan harusnya lebih diketatkan lagi.
Jangan kendor, kemudian juga dari hasil indeks KPK atau hasil indeks TI maksud saya, ini juga menjadi fokus bagi KPK ke depannya gitu dalam memberlakukan fokus penegakan, kemudian juga tadi pencegahan ya.
Kalau misalnya kita bicara bahwa KPK sama pemerintah kan akan melakukan kerjasama dalam bentuk Stranas KPK. Apakah ini juga menjadi salah satu katakanlah programnya?
Ya, KPK sekali lagi komit untuk melakukan pemberantasan dalam dua strategi besar.
yang utama, yaitu penindakan dan pencegahan.
Pencegahan itu dalam model apa saja? Pertama, sistemnya dibenahi supaya tidak ada korup, supaya kemudian berkepastian, supaya kemudian jelas syarat dan ketentuannya.
Dan juga kemudian dari sisi personal yaitu integritasnya. Itu dari sisi pencegahan, integritas pelaku penyelenggara negara dan juga sistemnya supaya tidak goyang berkepastian.
Itu yang pencegahan. Dari sisi penindakan, kami akan tetap melakukan penindakan secara normatif sebagaimana peraturan undang-undangan.
Harapannya apa? Supaya pelakunya tentu kemudian jerah dan orang lain juga takut untuk melakukan hal yang sama.
Ini semua tidak akan kami pisah-pisahkan. Semuanya tiga model ini akan dilakukan secara komprehensif.
Bagi publik, jadi kerja-kerja KPK itu sebenarnya bagi publik bukan harapan pada tertangkapnya orang, bukan pada recovery asetnya.
Di publik sebenarnya kemudian efek dari penegakan hukum pemberantasan maupun pencegahan ini, apakah kemudian sistem berusaha kemudian menjadi tidak ada suap di dalamnya?
Kemudian sektor politik kemudian tidak ada mahar mahar politik yang mengakibatkan ketika duduk kemudian diperjualbelikan wewenangnya.
Itu yang terus terang mari kita sadari bersama-sama apa yang dilakukan KPK sebenarnya hanyalah kebanyakan di penindakan di sektor hilir saja.
Tetapi pencegahan dari sisi hulu.
Dan ini sekali lagi bukan hanya dan tidak bisa digantungkan hanya kepada KPK sendiri, tapi pada semua unit.
Karena sesungguhnya korupsi adalah pada penyelenggaraan pemerintahan.
Kalau penyelenggaraan pemerintahannya itu kemudian melayani secara adil, transparan.
Aksesibilitas terhadap kepentingan publik itu sama rata, maka pada saat itu sebenarnya tidak ada korupsi.
Nah, itu semua lebih banyak ada di sektor penyelenggaraan pemerintahan negara.
Itu yang kami mengundang semuanya.
Dan itu semua bukan hanya KPK, bukan hanya negara, tapi juga masyarakat perlu kemudian secara aktif.
Tidak boleh kemudian masyarakat misalnya pada sektor politik ya mengatakan mencacimaki politik kita yang apa yang.
Full cost, banyak banyak bohir katanya Mas Wawan.
Tapi pada saat pemilu, pilkada, masyarakat tapi tetap memilih berdasarkan siapa yang memberi.
Ini juga tidak bisa kemudian kita hanya menyalahkan pada negara, kepada parpol, kepada penegak hukum.
Tapi masyarakat kita semua juga harus kemudian dewasa memilih para legislatif maupun kepala daerah maupun pemerintahan.
Itu berdasarkan hati nurani dan akal sehatnya, bukan pada uang.
Baru kita akan sehat demokrasi kita.
Berarti salah satu kuncinya juga ada di pemerintah kan terutama ya Pak Gufron.
Kita juga sebenarnya sudah menghubungi pihak pemerintah dari KSP.
Tapi sampai dengan saat ini kami belum mendapatkan jawaban terkait dengan seperti apa tanggapan mereka terkait dengan indeks persepsi korupsi ini.
Kalau begitu saya ke Pak Arsul lagi.
Pak Arsul, kalau misalnya dari legislatif sendiri, dari DPR, ini bentuk evaluasinya seperti apa?
Dan tentunya kita punya target dong bahwa tahun 2021 indeks ini akan meningkat skornya.
Ini saya bocorkan sama Pak Gufron ya.
Minggu depan kayaknya Komisi 3 akan rapat dengar pendapat dengan KPK.
Tentu kita akan angkat ini soal menurunnya indeks persepsi korupsi ini dan bagaimana KPK itu akan merespon.
Memang bukan hanya KPK yang harus merespon.
DPR-nya sendiri juga harus merespon ya.
Jangan juga nanti bikin undang-undang yang aneh-aneh juga.
Gitu ya. Ya. Nah, kemudian juga saya kira pemerintah yang paling perlu, Pak Mahfud lah ini ya sebagai Menko Polhukam.
Yang juga harus menyiapkan juga respon yang komprehensif ya untuk memperbaiki indeks persepsi korupsi kita ini.
Oke, kalau terakhir dari Mas Wawan sendiri dari Transparency International Indonesia melihatnya.
Kira-kira apa sih yang bisa jadi prioritas bagi pemerintah?
Kemudian juga aparat penegak hukum seperti KPK, kepolisian, kejaksaan.
Serta tentunya pemilik kebijakan untuk membuat wewenang dari legislatif dari DPR sendiri.
Supaya bisa sama-sama memperbaiki skor kita di tahun 2021 dan juga ke depannya.
Kalau berangkat dari tiga klaster besar tadi, kemudahan berusaha, terus kemudian penegakan hukum dan juga integritas politik.
Tentunya kami merekomendasikan kepada Presiden dengan segenap jajaran pemerintahnya termasuk aparat penegak hukumnya.
Seperti kepolisian dan kejaksaan gitu, termasuk lembaga pengawas internal semacam BPKP.
Inspektorat dan Inspektorat Jenderal di Kemendagri, Komisi Pemberantasan Korupsi sebagai trigger mechanism, DPR dan Parpol begitu ya.
Kita berharap ada empat hal.
Yang pertama adalah kami mendorong bahwa Presiden, KPK, DPR, kepolisian, dan semuanya saja itu mempunyai komitmen.
Bahkan masyarakat juga harus mempunyai komitmen untuk memperkuat peran dan fungsi lembaga.
Namanya lembaga pengawas gitu, terutama otoritas anti korupsi dan lembaga pengawas harus memiliki ini sumber daya.
Baik itu anggaran, kapasitas, kemampuan, dan kemandirian yang memadai dalam menjalankan tugasnya.
Karena kita ketahui bersama hari ini masih COVID masih melanda, ke depan ada proses vaksinasi.
Sehingga ketika para lembaga pengawas ini mandiri, sumber dayanya cukup, ini bisa memastikan bahwa alokasi sumber daya penanganan.
Pandemi tidak dikorupsi dan tepat sasaran.
Yang kedua, kami juga mendorong misalnya pemerintah dalam hal ini CQ LKPP misalnya.
Memastikan transparansi proses-proses pengadaan begitu ya, proses pengadaan yang selama ini datanya belum terintegrasi.
Dan kemudian menimbulkan mismanagement, bahkan kasus bansos ini menjadi gambaran kita bersama ada korupsinya.
Sehingga memastikan transparansi dan keterbukaan pengadaan ini menjadi satu hal yang penting juga.
Untuk kita rekomendasikan gitu. Sehingga keterbukaan pengadaan bahkan hingga open contracting atau keterbukaan kontrak juga harus dilakukan.
Agar bisa menghindari penyalahgunaan wewenang, identifikasi konflik kepentingan di dalamnya.
Dan memastikan penetapan harga yang adil dan transparan tadi.
Yang ketiga tentunya ini alamat khusus juga buat teman-teman di DPR, Pak Arsul dan kawan-kawan.
Tentang bagaimana merawat demokrasi gitu ya dan mempromosikan partisipasi warga pada ruang publik.
Seperti kita ketahui bersama,
DPR sampai dengan DPRD mempunyai mekanisme reses yang hari ini mungkin terhalang begitu.
Terhadap adanya COVID, sehingga banyak yang nggak bisa untuk mendengarkan langsung dari masyarakat.
Hanya juga mungkin lewat webinar.
Tapi bagaimanapun juga proses reses mendengarkan aspirasi warga ini penting untuk terus dilaksanakan.
Sehingga tadi Pak Gufron juga mengalamatkan.
Melibatkan kelompok masyarakat sipil dan media untuk pada akses pembuatan kebijakan.
Itu harus dijamin penuh oleh pemerintah dan DPR.
Agar kebijakan yang dihasilkan nantinya akuntabel. Kalau Pak Arsul tadi bilang tidak lagi salah-salahan gitu ya.
Karena ada akuntabilitas.
Terus yang terakhir tentunya kami juga berharap pada pemerintah dan segenap jajarannya.
Adalah mempublikasikan, menjamin akses data yang relevan.
Seperti kita ketahui bahwa hak mendapatkan informasi ini merupakan hak asasi yang juga sudah diatur dalam undang-undang.
Sehingga masyarakat yang membutuhkan informasi, kejelasan data, ini perlu dijamin sebagai sebuah hak asasi.
Sehingga data yang diperoleh pun juga tidak silang sengketa.
Tetapi data juga bisa dipergunakan sedemikian rupa untuk menjadi alat analisis.
Alat analisa menjadi masukan supaya kita bisa sama-sama kembali lagi kepada prinsip gotong royong.
Untuk memperbaiki Indonesia dalam memberantas korupsi, bahkan dalam situasi pandemi ini.
Mbak Fani, terima kasih.
Baik, kita kembali ke pasal 4 Pancasila ya, gotong royong, mufakat, semuanya kerjasama seperti itu.
Termasuk tadi Pak Arsul mungkin ya, kalau misalnya tadi katanya Mas Wawan.
Mengajak media juga nih menjadi salah satu mitra dalam sama-sama memberantas korupsi.
Terima kasih sekali lagi Bapak-bapak, Mas Wawan, Pak Arsul dan juga Pak Gufron.
Terima kasih atas waktunya bergabung bersama dialog dalam CNN Indonesia Newscast pada malam hari ini.
Tapi jangan beranjak lagi karena CNN Indonesia Newscast masih akan segera kembali sesaat lagi.